Prabowo, mbahnya di Banyumas.
Dikit, Pak. Gantian boleh. Pak, bagian depan Pak. Bang, udah gantian boleh.
udah jauh pergi
udah jauh pergi
Pertanyaan.
Yuk, gantian, gantian. Maju, maju, maju.
Belum dapat juga, Bang. Udah jongkok lagi, Indra. Udah. Iya, Pak. Oke.
Yuk. Bu, gantian Bu, gantian Bu, gantian Bu, gantian dong. Udah, gantian dong.
Udah ya. Sudah, Mas, makasih ya.
Ayo. Ayo. Ibu saya baru, Bu.